Kamu sendiri.
Tugas gabungan dari pemerintah Kota Bekasi bersama TNI Polri.
Melakukan razia di jalan perbatasan Kota Bekasi dan Kabupaten Bekasi menuju Jakarta.
Atau di Jalan Insinyur Haji Juanda, Bekasi Timur di hari pertama pelaksanaan PSBB.
Petugas menghentikan satu persatu kendaraan yang melintas.
Dan mengecek identitas serta suhu tubuh pengendara.
Sejumlah pengendara motor yang tidak menggunakan masker.
Diberi teguran dan sanksi ringan berupa push up.
Para pengendara ini beralasan tidak menggunakan masker karena tidak terbiasa.
Mereka juga mengaku tidak tahu jika mulai 15 April PSBB diberlakukan.
Meski demikian, agar bisa melanjutkan perjalanan,
Petugas memberikan masker kepada pengendara secara gratis.